Bisa melukis, tidak harus jadi pelukis.
Karena sudah kekurangan, kemudian kondisi di lapangannya, kondisinya sudah, ya mohon maaf ini gagal, sehingga kita off.
Dan ini merupakan jemaah haji terbesar sepanjang sejarah Indonesia.
Makanya lu tadi bilang kaget juga ada yang terkenal nih anak basket yang dari 34 ya.
Ini Dila tahun depan sama Miyukato terus nih?
Push itu seperti kegiatan mendorong.
Terima kasih atas waktunya di Panorama Sumatera Selatan CNN Indonesia.
Berarti tahun lalu sudah sempat ngintip atau datang ke INM atau enggak?
Halo Pak Alex, jadi kita lanjutkan Pak. Situasi hari ini Pak Alex di bulan Ramadan tahun 2020.
Bagaimana dengan saudara saudara kita yang berada di pesisir pantai?
Kecamatan Sepaku sama Kecamatan Samboja ini kan.
Karena vanili itu disarankan kalau pakai sebagian besar harus berasal sebagai nutrisi organik.
Ada juga hiu dari Teluk Saleh ini yang pernah kita temukan di bentang laut Kepala Burung, lebih banyak di daerah Fakfak Kaimana di sana.
Maupun Polda pada saat bergerak ini.
Tepatnya di tahun 1966 silam, ibu dari sang peracik lotek kini sudah berjualan di kawasan Kelenteng, Kota Bandung.
Yang ingin saya tanyakan ya.
Pas banget buat sarapan.
Ragam barang yang rata-rata berukuran besar. Ya, terus. Ah, sini Bang, sini Bang.
Menguatkan basis perpajakan kita.
Kalau enaknya naik becak bentor ini karena kebantu tenaga.